RC Drift Car adalah mobil remote control yang dikenal karena kecepatan, keseimbangan, dan juga kontrolnya yang baik.
Jadi tidak heran jenis remote control ini kerap digunakan untuk kompetisi drifting.
Dan informasinya sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini. Namun jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com dan channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget. Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi dan ingat cuci tangannya, pakai maskernya dan juga jaga jarak di mana pun Anda berada. Sampai jumpa. Dalam tiap kompetisi drifting, pemain RC Drift harus mampu membuka sudut mobil sebesar-besarnya. Perhatikan lining yang

saya aziza hanum pamit undur diri jangan pernah berhenti untuk berinovasi
dan ingat cuci tangannya pakai masker dan juga jaga jarak dimanapun anda berada